Sebuah kapal motor penumpang yang sedang melakukan docking.
Di Pelabuhan Gilimas Lembar Lombok Sabtu sore terbakar.
Api diduga kuat akibat pengerjaan pengelasan bodi kapal.
Dan percikan api mengenai bagian yang mudah terbakar.
Akibatnya para ABK yang berada di atas kapal terjun ke laut.
Naas, seorang di antaranya yang bernama Ageng Budi Prasetyo.
berusia 29 tahun terjebak kobaran api dan tewas di lokasi kejadian.
Penyebab kebakaran sendiri yaitu dari hasil pengerjaan pengelasan.
Perbaikan lubang-lubang kena plafon yang mudah terbakar.
Sehingga langsung nyambar ke semua bahan.
Yang mudah terbakar.
Akhirnya pengelas atas nama Aman ini tidak bisa mengendalikan.
4 unit pemadam kebakaran dari Kabupaten Lombok Barat.
Diterjunkan untuk memadamkan api.
Sebuah mobil terbakar saat pengisian BBM di SPBU Kabupaten Polewali Mandar,
Sulawesi Barat pada Sabtu siang.
Akibatnya seorang pengemudi mobil bernama
Dilarikan ke rumah sakit lantaran mengalami luka bakar.
Peristiwa ini terjadi di SPBU di Jalan Trans Sulawesi, Desa Lagi Agi,
Sekitar pukul 11 waktu setempat.
Ya, langsung terbakar, Pak.
Jadi petugas sama warga langsung matikan mungkin.
Polisi yang tiba di lokasi kejadian belum bisa memastikan sumber api penyebab kebakaran.
Diduga kuat percikan api berasal dari korsleting kelistrikan mobil.
Sementara di Jakarta, kebakaran menghanguskan dua bangunan rumah permanen. Terdekat. Situasi merah, Bang.
Di Jalan Buaran 1, Klender Duren Sawit, Jakarta Timur, Sabtu dini hari.
Menurut warga sekitar, kebakaran ini berawal dari
Rumah warga bernama Sri.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.